Setan. Udah. Si Tangsu, tunggu.
Orang jahat seperti kau tidak pantas menjadi raja.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Dasar manusia iblis, kau sudah bunuh kedua orang tuanya.
Kubiarkan kau hidup. Antar aku ke Gua Naga Emas.
Pergilah. Aku sudah tidak membutuhkanmu lagi. Tapi ingat, perhatikan anak ini baik-baik. Aku perintahkan.

truth is chef aparecer telah tiba di tv yang sowsi tunggu lima menit
Jahat. Aku percayakan padamu. Hanya kaulah yang bisa melindunginya. Baiklah, Banyu Biru. Aku akan menjaganya.
Nah, itu dia kelincinya.
Lucu banget mukanya.
Kayak badak pakai bedak.
Muka kamu tuh kayak kambing jerawatan.
Ih, nyebelin banget.
Iya, enggak.
Kamu cantik deh.
Itu ada gue.
Aku mau lihat dalamnya.
Mungkin gua itu ada setannya.
Ih, kamu ini penakut banget sih.
Mana ada siang-siang begini ada setan?
Si Tangsu, tunggu.
Ih, dasar penakut.
Lepasin dong, gitu aja takut.
Katanya nggak takut sama binatang.
Mau ke mana?
Eh, tunggu, tunggu.
Di sini banyak setan.
Ih, nggak ada setan.
Udah, aku nggak mau.
Udah pulang aja.
Di sini banyak setannya.
Ayo. Setan juga takut sama kamu.
Udah pulang aja, serem di sini.
Katanya nggak takut.
Belum saatnya kau keluar, anakku.
Rupanya takdir berkata lain.
Di dalam tubuhmu mengalir kekuatan yang tidak tertandingi.
Tetapi kau belum.
Cukup kuat untuk mengendalikan kekuatan itu.
Carilah sahabatku, Ki Buyut Banyu Biru.
Dia akan mengajarkan cara untuk mengendalikan kekuatan yang ada di dalam tubuhmu itu.
Pragola, aku ini si Tangsu.
Nah, itu pasti setan yang tadi tuh.
Udah makanya pulang aja yuk.
Mungkin itu manusia seperti kita.
Kita harus menolongnya.
Udah, pulang aja deh.
Itu orang apa bukan ya?
Kau harus banyak berlatih.
Aku harus mencari Sinar ke Prabon.
Agar aku bisa langsung bertemu dengan ayahku.
Maka dari itu,
Aku harus menjadi pendekar hebat, Paman.
Tidak ada gunanya kau mencari sinar itu.
15 tahun kita mencari sinar itu.
Tapi tidak ditemukan.
Sinar itu sudah kembali kepada pemilik aslinya.
Putra Ki Pengging.
Satu-satunya orang yang mewarisi.